Kericuan terjadi di luar acara Generasi Muda Partai Golkar GMPG yang berlangsung di Senayan, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Berdasarkan pantauan tim CNN Indonesia, kericuhan terjadi sekitar pukul 14.10 waktu.
Indonesia Barat menjelang gelaran agenda dengan judul Selamatkan Partai Golkar Menuju Kemenangan Pileg 2024.
Saat ini kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia, yang berada di lokasi.
Diana, apa sebenarnya kronologi keributan yang terjadi di lokasi acara GMPG ini?
Ya, selamat sore Putri. Posisinya saat ini saya berada kurang lebih 100 sampai dengan 200 meter.
Begitu ya dari lokasi kericuhan yang tadinya merupakan lokasi awal dari diskusi yang digelar oleh teman-teman Golkar begitu.
Tapi untuk kronologisnya lebih jauh dan kemudian apa yang sebenarnya terjadi saat ini sudah bersama saya.
Lawrence Siburian, politikus senior Partai Golkar. Selamat sore Bang Lawrence, sehat Bang?
Selamat sore, sehat walafiat.
Bang, ini tadi ada ribut-ribut begitu ya bisa dikatakan. Ini diskusinya memang selamatkan Partai Golkar.
Kemudian tadi karena saya juga di lokasi di situ menyebutkan bahwa ini tidak ingin diskusi ini berlangsung.
Saling klaim sama-sama kader Golkar.
Sebenarnya siapa dan apa yang bertarung? Apakah memang ini sekaligus mengejawantahkan begitu ya, apa ya?
Mengukuhkan bahwa memang Partai Golkar ini internalnya sedang terpecah dua begitu, Bang.
Jadi begini ya, saya terus terang tuh tidak mengetahui mengenai kegiatan diskusi ini.
Kecuali memang saya diundang, ya, saya mendapat undangan untuk hadir.
Tapi siapa yang menyelenggarakan dan lain-lainnya.
Saya tidak paham.
Nah, tetapi ketika tadi saya menuju ke lokasi dan sudah di lokasi, tapi mau masuk ke dalam.
Ternyata ada keributan, ada lempar-lemparan kursi segala macam dan wartawan juga pada terkena lemparan tersebut.
Wartawan-wartawan itu pada lari dan minta supaya saya bersama teman-teman yang hadir untuk mengikuti acara diskusi tadi.
Mengurungkan niat kami untuk masuk ke dalam.
Karena kami tidak mau hal ini.
Itu menjadi lebih parah ya.
Saya terus terang sebagai senior kader Golkar ya, sangat.
Menyayangkan ya, keadaan ini. Kalaupun
Misalnya terjadi perbedaan di dalam.
Negara demokrasi apalagi.
Pasca reformasi di mana kita itu mempunyai kebebasan untuk
Mengemukakan pendapat, lisan tertulis, dan secara organisasi juga.
Harusnya semua memberikan kesempatan orang lain untuk berbeda ya. Jadi hal
Seperti ini jangan kita ikutin dan jangan kita lakukan.
Bukan karena ini tidak baik. Kalau ada perbedaan, mari.
Kita diskusikan secara terbuka, tapi tidak perlu bikin huru hara seperti secara fisik ya saat ini ya. Nah, kita bagusnya itu berbeda secara psikis ya dan dalam konseptual.
Mari kita diskusikan apa-apa yang kita inginkan.
Dan semua juga tidak harus selalu sama.
Kita juga sepakat juga untuk hal-hal yang tidak disepakati.
Baik, saya izin bertanya, ini sebenarnya berarti sudah tahukah, Bang,
Siapa masa yang menolak begitu adanya diskusi begitu ya.
Yang tadinya yang diselenggarakan dan tadi mengundang Pak Ridwan Hisyam.
Kemudian juga ada Bang Andi Sinulingga.
Dan juga ada sejumlah pengamat begitu yang sebenarnya hadir.
Sudah tahu Bang siapa yang meminta masa ini datang begitu?
Setelah kejadian itu kami secara cepat melakukan checking siapa dan bagaimana, mengapa.
Dan kami sudah mendapatkan siapa yang melakukan dan siapa yang memerintahkan dan tujuannya apa. Ya.
Tentu tujuannya supaya diskusi ini tidak dilanjutkan.
Diskusi ini tadi membicarakan bagaimana membangkitkan kembali.
Partai Golkar yang sudah menuju ke arah keterpurukan.
Dan untuk kemenangan Pileg 2024 ya.
Sebenarnya bagus ya temanya dan tujuan daripada diskusi ini.
Nah itu dia, kita itu bingung kok sesuatu yang baik kenapa dilarang.
Dan di Golkar ini bukan satu hal yang tidak boleh.
Apalagi Partai Golkar ini adalah milik semua anggota ya.
Ini berarti sudah diketahui siapa, Bang?
Golkar sendiri atau mungkin dari eksternal Golkar atau gimana, Bang?
Dari internal Golkar ya.
Dari internal Golkar tentu ada pimpinannya dan pimpinannya tersebut juga ada pimpinan juga ke atas ya.
Jadi kami sudah kami ketahui dan mungkin tidak perlu kami sampaikan secara terbuka.
Tapi kami akan berbicara dengan mereka dalam waktu dekat ini.
Baik, ini untuk mencegah, Bang.
Supaya ada diskusi-diskusi yang tadi Abang bilang berbeda itu tidak apa-apa.
Ini apa yang akan Abang lakukan bersama teman-teman senior kader Golkar ini juga ada Bang Idrus Marham.
Dan juga ada sejumlah tokoh tokoh lainnya begitu.
Supaya diskusi ini ataupun kericuan seperti ini tidak terjadi lagi, Bang.
Ya, kita akan beritahu kepada mereka.
Kita mengerti mereka yang datang yang menghalangi diskusi ini untuk dilakukan itu orang-orang yang tidak paham.
Mengenai diskusi, tujuan diskusi.
Itu halal ya.
Jadi mereka itu yang dapat order.
Pokoknya diskusi ini batalkan.
Itu saja tahunya.
Nah, jadi kita akan beritahu tentu pimpinannya ya.
Dan mereka juga akan kita beritahu juga.
Karena kita juga punya orang-orang yang mempunyai kedudukan yang sama dengan mereka ya.
Kita akan sampaikan kepada mereka bahwa hal-hal seperti ini tidak baik kita lakukan ke depan.
Dan perbedaan itu di Golkar itu biasa.
bahkan lebih keras
Lebih keras daripada ini juga.
Nggak ada masalah.
Sampai saat ini terjadi.
Tapi semua tetap bersatu.
Terima kasih waktunya Bang Lawrence Siburian untuk CNN Indonesia TV.
Dan ini kita nantikan semoga diskusinya bisa beneran terjadi ya Bang.
Terima kasih Bang Lawrence.
Itu tadi Putri sedikit kronologis bahwa memang sudah diketahui begitu ya.
Siapa dibalik mereka yang hendak melarang adanya diskusi tersebut.
Tetapi belum bisa dibuka ke publik.
Dan kita nantikan juga.
Karena ini posisinya saat ini adalah di restoran yang berbeda.
Begitu posisi di restoran awal.
Tempat adanya keributan tersebut memang sudah clear area.
Dan tadi sudah ada pihak kepolisian yang juga turut datang.
Putri, kembali ke Anda di studio.
Terima kasih Diana Valencia langsung dari kawasan Senayan, Jakarta.